Suasana sedih nampak saat pihak keluarga menjemput jenazah Muhammad Zidan.
Remaja yang diduga menjadi korban tawuran di ruang forensik Rumah Sakit PMI Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu sore.
Korban sebelumnya ditemukan tewas mengenaskan pada Minggu dini hari dengan kondisi tubuh penuh luka senjata tajam.
Hasil penelusuran polisi, korban diketahui sempat diserang komplotan remaja yang datang mengendarai angkot dan motor saat melintasi ruas Jalan Panduraya, Kota Bogor.
Diduga pengeroyokan dipicu aksi tawuran antar geng motor yang sempat pecah beberapa jam sebelumnya.
Dari hasil olah TKP, polisi mengamankan barang bukti dua bilah senjata tajam yang dibuang di jalur selokan Jalan Panduraya.
Sementara sejumlah pelaku pembacokan yang identitasnya sudah diketahui kini masih dikejar polisi.
Terjadi informasi dari pihak rumah sakit ada satu korban yang dibawa ke RSUD PMI. Kita cek ke sana, ternyata benar. Kita cek TKP, ternyata ada kejadian di wilayah Kelurahan Ciparigi, tepatnya.
Jalan Tanah Baru, ya, sekitar 04.35 pada saat menjelang subuh.
Kita lacak, kita lidik, sekarang kita cek TKP-nya, mulai dari kejadian, tempat kejadian sampai sekarang kita masih melakukan penyelidikan.